Meninggalkan dua titik hitam di kulit.
Tapi kalau titiknya banyak,
Atau berbentuk seperti huruf U.
Biasanya ular itu tidak berbisa.
Alina pingsan bisa jadi karena dia shock.
Atau mungkin juga.
Alin, syukurlah kau sudah bangun.
Ini kan pintu yang tadi kita keluar.
Suara apa lagi sih?
Kalajengking.
Bakar, bakar, bakar.
Cepat keluar dari situ.
Gumara gagal menembus pagar goib itu.
Yang menutup kumayan ini.
Bukanlah buatan kita.
Ini buatan leluhur.
Tidak akan bisa keluar masuk dengan sembarangan.
Kau pasti kuat.
Dia dari sini.
Gimana ini? Sebentar lagi apinya pasti akan padam.
Lin, bangun, Lin.
Aduh, kalau jengiknya makin banyak lagi.
Gak apa-apa, Kek. Paling nggak aku lawan dulu ya.
Gue tuh gak bisa mikir, gue takut.
Gunakan batu itu sebagai senjata.
Lin, Lin bangun Lin.
Gak bisa, keras banget.
Cepat, Lisa! Gak bisa diambil.
Alina mati ya digigit ular.
Kau nggak boleh mati, Lin.
Kau nggak boleh mati, jangan tinggalkan saya, Lin.
Coba aku periksa.
Denyut nadinya lemah sekali, Kek.
Mungkin bisa ular tadi sudah menyerang organ tubuh lainnya.
Biasanya kalau dipatuk sama ular berbisa,
Meninggalkan dua titik hitam di kulit.
meninggalkan dua titik hitam di kulit
Tapi kalau titiknya banyak,
Atau berbentuk seperti huruf U.
Biasanya ular itu tidak berbisa.
Alina pingsan bisa jadi karena dia shock.
Atau mungkin juga.
Lin, syukurlah kau sudah bangun, Lin.
Aku di mana?
Tapi wangi daun sirih di tubuh kamu, Sakti.
Itu yang bikin aku pusing.
Iya.
Bau daun sirih ini emang kuat sekali.
Kau tahu ndak cara menghilangkannya?
Aku tahu, Sakti.
Menurut buku mitologi manusia harimau punya aku.
biasanya manusia harimau itu menghilangkan bau
Biasanya manusia harimau itu menghilangkan bau.
Pakai air sumur Pinang Tawar.
pakai air sumur tinang tawar
Karena kamu manusia harimau,
Sepertinya kamu harus ke sana.
Para manusia harimau dari Sumatera.
biasanya mandi dan cuci muka di air sumur tinang tawar itu
biasanya mandi dan cuci muka di air sumur tinang tawar itu
Untuk membersihkan bau-bau menyengat atau zat-zat beracun.

Sumur ini juga unik karena tempatnya di bibir pantai.
Tapi airnya nggak asin.
melainkan airnya tawar.

Konon banyak raja-raja juga mandi di situ.
Selain untuk membersihkan bau menyengat,
Sumur itu juga sepertinya bisa.
Untuk panduan kita mencari Desa Kumayan.
Karena di buku mitologi milikku.
Kau tahu tempatnya di mana, Kay?
Biasanya kalau liburan aku sering ke sana.
Memang sih tempatnya jauh dari sini.
Tapi kalau kita mau cepat ke sana.
Ah.
Kita ke sana pakai apa, Alam?
Asalkan kau tidak protes aja.
Kita cari bambu.
Kita buat rakit.
Jangan sampai pasukannya Ki Dayun ke sini.

asalkan kau enggak protes aja
sheenyi saktih aku emang